Willy bisa-bisa keluar nih dari aja.
Itu be, barusan si Willy uri-uringan.
Kayaknya sih si Willy cemburu ngeliat Nadine deket sama Oki.
Lagian emang Willy ada hak apa gitu buat marah-marah sama cowok yang dekat sama aku?
Dia dekat sama aku aja enggak?
Lagi, taat ibadahnya, rajin sholat.
Pokoknya jauh banget lah sama Mondi yang dulu.
Semua itu ya berkat Raya.
Raya yang udah ngisi semua itu.
Berarti banget pokoknya.
Sedalam itu ya artinya Raya buat Mondi.
Bolot Budi senyum.
Oke. Oke, hadap depan.
Iya. Ketemu ya.
Ya, satu, dua. Yes, selesai.
Emang mau nambah?
Jangan atuh, udah capek.
Yuk kita pada makan aja yuk.
Kalau aku sih terserah boy aja.
Tante. Oh, si cantik ini apa.
Terserah Boy, udah kayak istrinya Boy.
ya udah oke

Kok belum datang juga?
Seharian gak ngeliat dia kok jadi galau gini.
Apa aku kangen sama dia?
Ah, gak enak.
Kecil aja pakai kangen-kangenan.
Misi, Pak.
Ada dokumen yang harus dibaca dan ditandatanganin.
Kamu dari tadi udah lihat Adriana belum?
Belum lihat, Pak, saya.
Tapi Bapak hari itu udah lebih dari 10 kali nanyain Ibu Adriana.
Ya nggak apa-apa sih, Pak.
Kan bapak suaminya ibu.
Kenapa nggak Bapak telepon aja?
Masalah buat kamu.
Nggak masalah sih, Pak.
Tadi gue kesel banget sama anak-anak Falcon.
Karena gue pikir itu bukan Dhani.
Eh, tapi dia malah nyuruh anak-anak buat nyerang kita.
Anak-anak Falcon buat nyerang kita.
Untung keburu ada polisi.
Kenapa sih musuh itu terus bertambah?
Hah, orang baik makin berkurang dong.
Kalau orang baik berkurang, berarti perpenjahan makin bertambah.
Aduh, apa kata dunia?
Hah, nggak jelas banget.
Teman-teman, kita harus berlomba-lomba jadi orang yang baik.
Karena orang baik sekarang tuh udah langka banget.
Susah kita cari di mana-mana.
Dikit-dikit ketemu orang yang jahat lagi.
Jahat lagi, ya kan, Tang?
Nah, On, walaupun muka kita begini nih ya, jelek nih ya.
Jangan ngomong jelek tuh kita berdua.
Lu sendiri aja, gue gak mau dibawa-bawa.
Guys, gue minta maaf sama kalian semua ya.
Ya gara-gara Dhani kan emang temen lama gue.
Dan gue yakin banget.
Sampai marah sama kalian gitu gara-gara keselnya sama gue.
Ya kesel gara-gara ceweknya dia malah mau deket sama gue.
Guys, semenjak kita gabung sama anak serigala,
Jadi banyak musuh. Yang buat masalah siapa yang kena kita semua.
Gak usah lagi sebut-sebut nama serigala.
Di sini nggak ada serigala, nggak ada warrior.
Kita semua satu.
Sama-sama klub anak jalanan.
Karena itu bisa menyinggung perasaan orang lain.
Ada yang sakit hati?
Gue tanya sama kalian semua.
Siapa yang gak sakit hati kalau ditikam dari belakang sama teman sendiri?
Emang siapa ya yang tikam lo dari belakang?
Lu tanya siapa?
Tanya langsung aja sama temennya.
Oh, kenapa sedih gini sih?
Ini semua juga gara-gara gue kok.
Soalnya gue yakin banget Willy masih kesel sama Oki.
Dan gue bakal lurusin kalau sebenarnya Oki sama Nadine ini gak ada apa-apa hubungannya.
Kenapa bisa bludak gitu ya marahnya ya?
Padahal kan Nadine masih single.
Kok jadi orang-orang gak jelas gitu sih?
Pokoknya apa pun itu gue bakal jelasin ke Willy.
Biar kita gak ada salah paham lagi kayak gini.
Kal ya. Assalamualaikum.
gue mau kejar willi sama moni
gue tepat tepat abang trok
itu tengahinnya kal ya
mau dawah aja pagi gue jaga
Keluar nih dari aja. Biarin.
Be, barusan si Willy uring-uringan. Kayaknya sih.
Si Willy cemburu ngeliat Nadine.
Sama Oki. Lagian emang Willy ada hak apa gitu buat marah-marah sama cowok yang dekat sama aku?
Dia dekat sama aku aja enggak.
Kenapa dia bisa marah-marah sama orang yang dekat sama aku gitu?
Oki aja tuh temennya dia loh, Cing.
Gimana kalau cowok lain yang dekat sama aku?
Ncing juga gak sangka si Willy punya pikiran jelek kayak begitu.
Selama ini Willy nggak pernah nunjukin pikiran kayak begitu.
Padahal waktu si Willy motornya hilang, itu juga anak-anak aja.
Yang cariin motornya dia rame-rame sampai balik lagi tuh motor.
Willy tuh sekarang lebih sering marah-marah sama Bang Oki gitu.
Ya mungkin dia lagi jatuh cinta kali.
Ya Ncing kan nggak pernah tahu kalau Willy jatuh cinta itu kayak apa tingkah lakunya.
Ya mungkin begitu.
Jadi Nadine nggak salah dong, Cing?
Tapi jangan mewek kalau dibilangin.
Nadine tetap saleh.
Kan cing udah bilang berapa kali sama Nadine.
Jangan pikirin pacaran dulu.
Pikirin sekolah yang bener.
Dan mestinya Nadine tuh bisa lebih peka.
Nah, mestinya Nadine tuh bisa jaga diri.
Jangan sampai ada yang disakitin sama Nadine.
Nadine mesti bisa jadi jembatan hubungan antara si Willy sama si Oki.
Biar dia tetap baik.
Kalau udah begini gimana?
Kok jadi salah Nadine sih?
Kan masalah hati, cinta kan gak bisa dipaksain, Cing.
Ini bukan masalah hati lagi.
Ini masalah ketersinggungan.
Nadine kan pernah bilang sama Willy.
Nadine gak mau pacaran dulu.
Nadine cuma mau sekolah aja dulu.
Bagaimana Willy gak tersinggung kalau kayak begitu?
Tapi kenapa Willy marahnya ke Bang Oki, bukan ke Nadine?
Itu karena si Willy demen sama Nadine.
Aduh, bagaimana nih? Willy bisa berantem nih sama si Mondi.
Gue juga khawatir nih, Bray.
Gue juga heran tau gak, kenapa sih si Willy bisa jadi temperamen gitu?
Dia ada masalah.
Ataupun ini semua gara-gara cewek.
Gak tahu juga sih ya.
Tapi gue juga kasihan sama si Willy.
Gue juga kaget loh ya, si Willy bisa very very marah kayak gitu.
Kayak yang malam-malam itu kan, inget kan?
Bisa sampai gitu loh dia marahnya.
Kayaknya si Willy ini bener-bener jatuh cinta sama si Nadine.
Jadi si Nadine ini nggak boleh dideketin sama orang lain.
Eh, ini yang deketin si Oki temen sendiri.